Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Semoga senantiasa sehat dan selalu berada dalam lindungan Allah Azza wa Jalla.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah memasuki bulan Syawal.
Kami segenap kerabat kerja dari Gapai Kemuliaan mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri.
Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima segala amal ibadah kita.
Dan kelak kita dipertemukan kembali dengan bulan mulia Ramadan berikutnya.
Ya Robbal Alamin.
Pemirsa, bicara Lebaran.
Tentu saja ini menjadi momentum untuk berkumpul.
Berkumpul dengan keluarga.
Meskipun mudik dan silaturahmi menjadi tradisi orang Indonesia di momen Lebaran.
Tapi dua hal inilah membuktikan betapa banyak kebaikan dan keberkahan yang mengiringi hari raya.
Dan untuk membahas tema terkait Lebaran, momentum merawat kekerabatan ini,
Alhamdulillah sudah hadir bersama saya di studio.
Ada Ustadz kesayangan kita semua, Ustadz Hilman Fauzi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat Hari Raya Idul Fitri, maaf lahir batin A.
Ini bahasannya menarik sekali di hari istimewa ini.
Kita membahas tentang bagaimana kita merawat kekerabatan.
Di momen Lebaran.
Kita akan bahas lebih lanjut.
Pemirsa, bagi Anda yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Ini kan sudah jadi tradisinya orang Indonesia.
Kalau Lebaran itu mudik dan kumpul keluarga.
Sebenarnya hakikat kenapa kemudian Lebaran itu sangat identik dengan saling memaafkan.
Kumpul dengan keluarga itu seperti apa sih?
Bagaimana Islam menjelaskan hal ini?
Sebelumnya Mbak Mila dan pemirsa CNN Indonesia.
Wa antum bi khair.
Allah menerima semua amal kebaikan kita.
Setiap tahun yang kita lalui adalah kebaikan.
Dan semoga di tahun yang akan datang.
Kita diizinkan kembali untuk bertemu dengan bulan suci Ramadan.
Amin ya rabbal alamin.
Setidaknya kita harus memahami dulu tentang makna daripada Aid dan Fitri.
Idul Fitri itu ada dua kata.
Kata yang pertama artinya.
Aid artinya kembali.
Dan kata yang kedua artinya fitri.
Itu punya dua makna, Mbak Mila.
Yang pertama, fitri itu kembali berbuka.
Jadi yang awalnya tidak boleh makan karena sedang berpuasa.
Maka setelah masuk Syawal.
Di momen Idul Fitri ini kita diperbolehkan kembali makan di siang hari.
Maka Aid artinya kembali, Fitri berbuka.
Makanya orang kalau Idul Fitri makan-makan boleh ya.
Dan memang itu yang dihadirkan.
Makanya ada yang bikin opor.
Ada bikin ketupat.
Sambal goreng ati sudah menunggu ini di rumah.
Dan itu menjadi bentuk kegembiraan kita dengan momentum Idul Fitri.
Yang kedua, fitri itu maknanya adalah kesucian.
Karena dia setelah melalui ibadah Ramadan satu bulan.
Dia berharap dosa-dosa dia diampuni oleh Allah Swt.
Karena setiap amalan yang kita lakukan ketika bulan Ramadan kemarin itu.
Berpotensi menghapuskan dosa-dosa kita.
Maka saat orang bertemu dengan Idul Fitri.
Dia diibaratkan seperti seorang bayi yang baru keluar dari rahim ibunya.
Maka dia kembali kepada kefitrahannya.
Kembali kepada kesuciannya.
Nah, salah satu momentum untuk membersihkan diri kita.
Mensucikan diri kita bukan hanya meminta ampun kepada Allah.
Tapi kita melapangkan setiap urusan kita dengan manusia.
Maka di momentum Idul Fitri ini kita dianjurkan untuk apa?
Membersihkan hati, mensucikan hati, belajar minta maaf jika menyakiti.
Belajar memaafkan jika disakiti.
Dan itu menjadi waktu terbaik untuk kita saling bermaaf-maafan.
Walaupun catatan ya.
Bermaaf-maafan tidak harus nunggu Idul.
Fitri. Betul. Ya.
Kapan pun, dalam keadaan apa pun, malah kita harus bermaaf-maafan.
Tapi mohon maaf, jika dengan Idul Fitri saja.
Yang kita sudah kembali kepada kesucian.
Masih belum mau memaafkan, butuh hari apa lagi?
Yang harus kita hadirkan agar kita bisa membersihkan hati.
Dan saling memaafkan di antara kita.
Maka identik sekali kalau udah ketemu Idul Fitri.
Kita kembali kepada kesucian.
Salah satunya adalah apa?
Melapangkan urusan di antara kita.
Melapangkan kekerabatan yang barangkali selama ini ada noda.
Ada luka, ada benci, ada dengki.
Maka sudah saatnya di momentum Idul Fitri ini kita saling memaafkan.
Gitu, Mbak Mila.
Yang juga paling penting ya bicara soal kekerabatan ini.
Yang paling utama yang perlu kita prioritaskan adalah orang tua.
Bagaimana kemudian Islam memandang dalam momen Idul Fitri ini?
Birrul walidain kepada orang tua.
Di antara manusia yang harus kita jaga hatinya adalah orang tua kita.
Karena orang tua kita itu adalah sosok yang paling berpengaruh dalam kehidupan kita.
Adanya kita, hadirnya kita, karena orang tua kita.
Maka wajar kalau dalam Al-Quran.
Allah itu ketika memerintahkan kita untuk beribadah kepada Allah.
Setelahnya atau sandingannya dengan apa?
Berbuat baik kepada orang tua.
Dan berbuat baiklah kepada orang tua.
Nah, salah satu berbuat baik kepada orang tua.
Tentu adalah dengan menghadirkan.
Bicara yang baik.
Dengan menghadirkan perilaku yang baik.
Dan kalaupun kita pernah punya salah kepada orang tua.
Maka segera minta maaf kepada orang tua kita.
Dari awal Ramadan kita sering diingatkan.
Di antara golongan yang tidak akan diterima amal ibadah puasanya.
Adalah seorang anak yang pernah durhaka kepada orang tua.
Dan belum sempat minta maaf kepada orang tuanya.
Maka momentum Idul Fitri ini.
Harus menjadi momentum untuk saling mensucikan di antara kita.
Terutama anak kepada orang tua.
Ingat, ridhonya Allah tergantung ridhonya orang tua.
Murka bencinya Allah tergantung murka benci orang tua.
Karena ingin ngejar ketemu orang tua.
Dan teman-teman bayangkan ya.
Begitu sedihnya orang.
Yang ketika momentum Idul Fitri ini.
Tidak bisa lagi merasakan kebersamaan dengan orang tua.
dan barangkali kita tidak bisa lagi merasakan kebersamaan dengan orang tua

barangkali itu yang saya merasakan
saya juga merasakan
bambila juga merasakan
Ibu sudah meninggal.
Seakan ada sesuatu yang hilang gitu.
Kalau saudara kami yang masih ada orang tua.
Ada yang kita kejar dalam pulang kampung itu.
Kalau mudik tuh ada yang kita gapai gitu.
Tangan lembutnya orang tua kita.
Pelukan hangatnya orang tua kita.
Dan itu yang kita sangat inginkan.
Saat bertemu dengan Idul Fitri.
Bertemu dengan orang tua.
Maka pesan bagi yang masih ada orang tuanya.
Temui orang tua kita.
Sungkem sama orang tua kita.
Khawatirnya selama kita hidup kita masih punya salah sama orang tua.
Dan khawatirnya itu yang menghambat pahala Allah diberikan kepada kita.
Karena masih ada salahnya kita kepada orang tua.
Kalau ada perbandingan AA, kepada siapakah kita harus berbuat baik?
Rasul menyampaikan ummuka, ibumu.
Kemudian ummuka, kepada ibumu.
Kemudian ummuka kepada ibumu.
Thumma abuka kepada bapak.
Maka yang pertama.
Pegang tangannya, minta maaf sama ibu kita.
Ibu sosok perempuan yang luar biasa ya.
yang akhirnya begitu banyak keluar untuk kita
Banyak keluar untuk diri kita.
Ada lima air yang ibu keluarkan untuk anaknya.
Air ketuban ketika ibu mengandung anaknya.
Air darah ketika ibu melahirkan anaknya.
Air susu ketika ibu menyusui anaknya.
Air mata ketika ibu menangis mendoakan anaknya.
Dan air keringat saat ibu merawat membesarkan anaknya.
Maka di momentum Idul Fitri ini.
Jangan sungkan untuk minta maaf kepada ibu kita.
Kalau Ananda belum bisa membahagiakan ibu.
Ada luka yang pernah menggores hati ibu.
Begitupun ayah.
Datangi ayah kita.
Sosok ayah itu begitu berarti, Mbak Mila ya.
Laki-laki yang pertama merindukan kita.
Yang paling mencintai kita.
Biasanya cinta pertama anak perempuan tuh ayahnya.
Kenapa saya tahu?
Karena anak saya perempuan semua.
Dan bagaimana sayangnya anak perempuan kepada ayahnya.
Itu luar biasa.
Maka pemirsa CNN Indonesia ini mohon maaf di momentum Idul Fitri.
Saya seperti mengaduk-aduk perasaan kita.
Karena jujur ya, saya.
Ya serasa ada yang kurang dulu dalam hati ini.
Ketika momen Idul Fitri ini gak ada orang tua tuh serasa ada yang kurang.
Maka yang masih ada.
Karena belum tentu kita mendapatkan kebersamaan yang sama di waktu yang akan datang.
Allah ya Rabb.
Allah melembutkan hati ini untuk bisa minta maaf sama orang tua kita.
Ahilman, betul sekali.
Ini kan sebenarnya pengalaman kita tuh mirip ya.
Jadi waktu itu qadarullah 2014.
Ayahanda saya meninggal pada saat malam takbiran.
Jadi Idul Fitri sejujurnya jadi momen yang menyenangkan.
Tapi di sisi lain ingat ayah gitu ya.
Wajar sekali gitu.
Nah, banyak orang yang kemudian.
Kadang-kadang mungkin para pemirsa juga ada yang mungkin sudah kehilangan orang tua.
Banyak yang kemudian berpikir.
Ahilman, Ustadz, bagaimana dengan kami yang sudah kehilangan orang tua?
Apakah tugas kami selesai?
Apa yang bisa kami lakukan untuk tetap birrul walidain?
Tetap berbakti kepada orang tua yang sudah meninggal.
Iya, tentu banyak yang bisa kita lakukan.
Berbuat baik kepada orang tua itu tidak terbatas.
Sampai orang tua wafat, tidak.
Ketika kita masih hidup sebagai anak.
Maka sampai kapan pun kita bisa berbuat baik kepada orang tua.
Setidaknya ada tiga yang bisa kita lakukan.
Bagi orang tuanya yang telah kembali kepada Allah.
Maka orang tua sangat merindukan doa doa kita.
Wabil khusus istighfar anaknya.
Karena di antara yang meringankan hisab alam kubur orang tua kita adalah.
Istighfar dari anaknya yang dikirimkan untuk orang tuanya.
Yang kedua, lanjutkan kebiasaan baiknya.
Maka masuk poinnya.
Kalau orang tua kita dulu punya kerabat.
Maka sudah sebaiknya kita sebagai anak.
Melanjutkan silaturahim dengan kerabat orang tua kita.
Pas lagi momennya ya.
Walaupun orang tua kita udah gak ada.
Tapi kan barangkali masih ada pamannya.
Masih ada bibinya.
Masih ada saudaranya.
Masih ada sahabatnya.
Maka lanjutkan kebiasaan baik itu.
Maka saat kita menyambungkan silaturahimnya.
Dengan kerabat orang tua kita.
Orang tua kita di dalam kubur senang.
Kalau kita mudik nih, Mbak Mila.
Ketemu sama saudara kita nih.
Mbak mah lihat kamu tuh inget orang tua kamu.
Ujang, kalau ke saya kan tetangga tuh Ujang.
Kalau lihat yang iman tuh ingat ke bapak, ingat ke mama gitu.
Nah, itu tuh.
Membahagiakan bagi orang tua di alam kubur.
Bahwa anaknya melanjutkan kebiasaan baik.
Kekerabatan dengan sahabat orang tuanya.
Kerabat orang tuanya.
Orang tua kita dulu kerabatnya siapa aja.
Saudaranya siapa aja.
Di antara kebiasaan yang perlahan suka hilang.
Itu di antara kita tuh gitu tuh.
Kan dulu mah orang tua kita ya, Mbak Mila.
Kalau Lebaran tuh ngajak ke mana gitu.
Gitu. Sampai-sampai waktu kecil tuh saya ngerasa kenapa sih?
Bapak harus keliling-keliling capek.
Nah, kita baru tahu hikmahnya sekarang kan.
Ternyata orang tua kita tuh dulu.
Mengenalkan kita sama sahabatnya.
Agar dia berharap nanti kalau dia wafat.
Anaknya melanjutkan kekerabatannya.
Beda sama kita sekarang.
Kita kan jarang ngajak anak-anak kita.
Temuin uwa, temuin bibi.
Nah, ini kebiasaan yang menurut saya harus terus dilanjutkan.
Ya, termasuk kebaikan bagi orang tua yang sudah wafat.
Sedekah atas nama orang tua kita.
Itu sangat menyenangkan bagi orang tua di alam kubur.
Dan itu adalah cara berbuat baik seorang anak.
Bagi orang tua yang telah wafat.
Hilman, ini menarik sekali.
Kita akan lanjutkan di segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan Spesial Idul Fitri akan kembali sesaat lagi.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Idul Fitri.
Dalam episode Lebaran Merawat Kekerabatan.
Ahilman lanjut ya.
Sebenarnya apa sih kemuliaan-kemuliaan yang mungkin kita bisa peroleh?
Kalau kita itu birrul walidainnya luar biasa. Oh, Masya Allah.
Ya pertama, orang yang berbakti kepada orang tua.
Tentu mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan itu yang paling tinggi kan.
Karena Allah meletakkan ridhonya kepada manusia.
Salah satunya adalah ridhonya seorang anak tergantung orang tuanya.
Artinya bahwa orang tua itu menjadi tanda kalau Allah rindu sama kita.
Orang tua kita ridho, insya Allah Allah ridho.
Yang kedua, orang tua itu pintu surga yang paling tengah.
Kalau ada istana, Mbak Mila masuk pintu yang paling tengah.
Berarti VVIP banget kan?
Nggak usah di ujung gitu, udah di tengah, udah di depan mata ya Ahilman.
Nah, surga itu pintu tengahnya adalah birrul walidain.
Berbuat baik sama orang tua.
Maka kata Nabi kalau mau lewat pintu tengah ya berbuat baik sama orang tua.
Kalau enggak ya kamu sia-siakan kesempatan itu.
Nah terus ya yang ketiga.
Orang yang berbakti kepada orang tua itu, Allah akan muliakan hidupnya.
Muliakan orang tuamu, maka Allah akan muliakan hidupmu.
Bahagiakan orang tuamu, maka Allah bahagiakan kehidupanmu.
Jangankan nanti di akhirat. Seorang anak yang berbakti sama orang tua di dunia.
Sudah Allah tunjukkan jalan-jalan kebaikan bagi dirinya.
Maka perhatikan deh, rata-rata orang sukses kalau ditanya.
Dia punya amalan apa?
Salah satunya adalah amalan membahagiakan orang tuanya.
Itu siapa pun kayaknya teori ini.
Berlaku. Kepada siapa?
Kepada siapa pun. Ya, termasuk ya izin ya.
Ya, anak laki-laki hebat itu kan karena ibu gitu.
Anak perempuan ya karena ayah gitu ya.
Ini saling berkekuatan lah kira-kira begitu.
Dan saya percaya kemuliaan dalam hidup itu didapatkan ketika kita memuliakan orang tua kita.
Yang keempat, hidupnya tambah berkah.
Anak yang berbakti ke orang tua tuh ya hidupnya berkah.
Malah kalau kemudian dia memberi kepada orang tua itu gak akan pernah habis rasa rasanya.
Seorang anak yang memberikan kebaikan kepada orang tuanya.
Kalau dia dilebihkan harta, kemudian dilebihkan bagi orang tua itu.
Maka akan dibalas kebaikan.
Maka Mamila, di momentum Idul Fitri ini mohon maaf ya.
Bagi kita yang masih ada orang tua.
Jangan hanya sibuk mendandani kita dan keluarga kita aja.
Tapi kalau kita pulang kampung, coba kalau bisa dandani juga ayah ibu kita.
cek mau kena ibu kita barangkali mau kena ibu kita juga
Cek mukena ibu kita, barangkali mukena.
Kita masih mukena yang lama.
Gimana caranya agar Idul Fitri ini mukenanya mukena yang baru gitu.
Biar Idul Fitrinya merasakan ada yang berbeda gitu.
Cek kain sarung ayah kita.
Barangkali kain sarungnya masih kain sarung yang lama dari Idul Fitri ke Idul Fitri yang berlalu.
Kasih dong kain sarung yang lebih baik.
Agar bisa merasakan keindahan yang sama dengan kita.
Anaknya begitu mewah penampilannya gitu, begitu gaya gitu ya.
Tapi lihat orang tuanya gak diperhatikan karena mungkin udah sepuh gitu.
Padahal harusnya kalau didandanin sama anaknya dikasih baju yang bagus.
Itu akan ada rasa yang berbeda.
Dan orang tua akan bangga loh dengan kita kalau ada anak yang.
Orang tuanya penampilannya bagus karena anaknya.
Makanya ini kalau berandai-andai ya, walaupun nggak boleh berandai-andai sebenarnya.

Coba kalau ayah ibu saya masih ada, gitu, mungkin saya akan kasih baju yang bagus gitu.
Kita akan pulang ke kampung naik mobil yang bagus, kita akan jalan-jalan keliling tetangga gitu.
Ya dulu kita keliling itu kan jalan kaki, pakai motor gitu, pakai kendaraan yang seadanya.
Ya sekarang kita diizinkan punya rezeki gitu.
Ya kalau orang tua kita masih ada, kita naik mobil yang bagus. Ayo mah sama Hilman kita keliling.
Itu juga bayangan dalam pikiran saya sih ya, Ahilman ya.
Jadi Momentum-momentum itu kan pengen kita panggil lagi gitu. Sedih ya ini. Ya Rob.

Kita yang sudah tidak ada tidak bisa menemukan kesempatan itu.
Maka yang masih ada ketika pulang tuh jangan.
jadi sebaiknya pulang itu justru meringankan huban orang tua
Jadi sebaiknya pulang itu justru meringankan beban orang tua.
Kalaupun mau masak di kampung, ya udah kalau bisa dari kita akomodasinya gitu.
Dari kita semuanya. Maka selain nyiapin kue di rumah kita.

biar orang tua kita merasakan karena tidak sedikit ada anak anak yang pulang kampung ketika di kampung malah veniruntuh atauximasimang
Ya tidak sedikit ada anak-anak yang pulang kampung ketika di kampung malah nyusahin orang tuanya gitu.
Ya walaupun orang tua gak pernah nanya itu ya.
Bagi orang tua mah udah pulang aja udah syukur, udah seneng banget gitu.
Tapi apa salahnya sih?
Dan bayangkan kebaikannya, kalau saat kita pulang kampung itu, orang tua kita tertawa, senang ngelihat kita gitu.
Makanya mohon maaf ya, yang pulang kampung, jangan membagikan kesusahanmu di kota untuk orang tuamu di kampung.
Kalau bisa ketika pulang kampung, orang tuamu hanya mendengar kebaikan-kebaikan yang kamu dapatkan.
Walaupun di kota kamu banting tulang, capek dan lelah luar biasa.
Agar di momentum ini dia merasa bangga gitu dengan anaknya.
Dan saya kira itu akan bisa menjadi kebaikan.
Birrul walidain mengundang ridhonya Allah.
Birrul walidain pintu surga yang paling tengah.
Birrul walidain mengantarkan kemuliaan dari Allah.
Dan birrul walidain membawa keberkahan dalam hidup.
Masya Allah, luar biasa. Luar biasa.
Ahilman, kalau kayak kita nih ya misalnya udah nggak ada orang tua, pulang itu sebenarnya kalau buat saya juga momentum ziarah sebenarnya.
Kumpul dengan itu tadi ya, keluarga besar.
Kemudian memang bersilaturahmi ke sahabat-sahabatnya orang tua.
Dan ziarah itu ya.
Jadi biasanya habis sholat Id tuh kita suka ziarah.
Dan itu salah satu luar biasa.
Luar biasa ya.
Satu, mengingatkan kita tentang kematian.
Dan yang kedua, mengingatkan kita tentang almarhum almarhumah yang sudah kembali ke Allah.
Bahwa kita datang.
Mengajak keluarga besar kita untuk tahu ini loh nenek.
Silsilah keluarga.
Jadi saya mengajak anak-anak saya biar tahu.
Kan suka nanya ayah, orang tuanya ayah mana kan?
Kalau yang masih polos suka gitu kan pertanyaannya.
Ya kita bawa nenek sama kakek udah wafat.
Ini kuburnya.
Nah, ini antara kebaikan yang perlu kita juga terus hadirkan.
Kalau kita ingin melanjutkan kekerabatan sama saudara kita.
Ya betul kita menemuinya.
Tapi kalau bisa berbagi kebahagiaan.
Makanya ada THR kan.
Apa tuh THR tuh?
Jadi siapin juga ya berarti ya kantongnya harus tebal kalau pulang kampung ini, Masya.
Aa, kan kita juga kurang.
Niatnya kembali yang tadi.
Aku tuh berbuat baik sama ponakan ponakanku, nitipin niatnya.
Buat orang tua yang sudah wafat.
Ya, bisa ya begitu ya.
Karena dulu barangkali ada orang tua kita yang punya kebiasaan itu.
Nah, jangan sampai bilang begini.
Dulu mah ya.
Waktu ada orang tuanya dia tuh suka ngasih.
Nah, kalimat itu jangan sampai keluar gitu.
Walaupun udah gak ada.
Ceng Haji, Bu Haji tuh masih ada aja ngasih ke kita.
Nah, itu tuh kan kebaikan anaknya.
Dan bukan dari kuantitasnya ya?
Tapi dari rasa sayangnya kita.
Makanya tidak penting ya seberapa besar isinya.
Yang penting keikhlasan yang kita berikan.
Ya kecuali kalau kita mau ngasih besar juga nggak apa-apa ya.
Banyak tapi ikhlas.
Daripada sedikit tapi diungkit-ungkit ya.
Apalagi pakai uang baru ya.
Lebih seneng lagi.
Ahilman, ini juga menarik.
Kalau tadi kebalikan ya.
Kalau birrul walidain iya mengundang kemuliaan gitu ya.
Insya Allah hidup kita jadi lebih berkah.
Sebaliknya, kalau
kalau kita misalnya justru berbuat buruk

kalau ada yang menurutmu
kalau ada yang menurutmu
kalau ada yang menurutmu

Berbuat jahat kepada orang tua kita.
Katanya Allah juga akan menyegerakan balasannya di dunia.
Kalau ada dua dosa.
Kalau ada dosa yang langsung disegerakan balasannya di dunia ada dua.
Satu, dosanya seorang anak yang durhaka kepada orang tua.
Yang kedua, dosanya seseorang yang memutuskan silaturahmi dengan saudaranya.
Apakah dosa kepada orang tua disegerakan?
Kalau ada di antara kita yang dalam konteks.
Urusan dunia, merasakan.
Ada sesuatu yang berat gitu ya.
Salah satu yang perlu kita.
Ada sikap kita kepada orang tua.
Yang pernah menggores luka.
Di hatinya sehingga.
Itu menjadi lebih ya terhambat lah.
Maka segera selesaikan.
Sebelum kita mendapatkan balasan-balasan lain yang lebih berat.
Ini momen yang pas sih. Pas.
Ini momentum yang pas.
Jadi kalau ada yang berkonflik dengan orang tuanya.
Ahilman, satu lagi pertanyaan.
Betulkah harta orang tua, harta kita adalah harta orang tua kita? Ya.
Tapi tentu nanti ada babnya ya.
Memang terutama untuk.
Laki-laki itu kan sampai kapan pun adalah milik ayah dan ibunya.
Maka akan kembali kepada ayah dan ibunya.
Tapi dalam konteks.
Maksudnya ini, konteksnya gini.
Kita tuh harus tetap berbuat baik kepada orang tua.
Nanti kan bandingannya sama.
Kalau kita udah berkeluarga harus seperti apa.
Tapi poinnya begini.
Tidak ada perbandingan antara istri dan orang tua.
Dua-duanya adalah kebaikan yang perlu kita hadirkan keberkahannya.
Ahilman, satu lagi nih. Jadi banyak pertanyaannya.
Apa-apa, mumpung ya momennya.
Saya tuh pernah berpikir begini.
Pernah saya baca juga bahwa kalau kita.
Misalnya berbuat baik kepada orang tua kita.
Dan kita memiliki anak nih.
Itu juga keturunan kita juga akan memperlakukan kita.
Sama seperti kita memperlakukan orang tua kita.
Jadi itu juga jadi hati-hati betul ya.
Apa yang kita tanam itu yang akan kita panen.
Walaupun tidak ada yang disebut dengan karma ya.
Saya tidak menyebut itu.
Dalam Islam kan tidak ada istilah seperti itu.
Apa yang kita tanam itu yang kita panen.
Apa-apa yang baik dari Allah.
Dan apa-apa yang buruk itu karena kelakuan kamu sendiri.
Cara kita memperlakukan orang tua kita akan menjadi cerminan.
Anak kita memperlakukan kita.
Makanya kita ini kalau pengen anak kita berbakti sama kita.
Tunjukkan bagaimana cara kita berbakti kepada orang tua kita.
Di depan anak-anak kita.
Biar dia tahu.
Oh iya, mama juga sama nenek berbakti ya.
Mama juga sama kakek berbakti ya.
Itu akan jadi efek.
Multiplier effect yang bisa menguatkan anak kita untuk berbakti sama kita.
Maka yuk berbuat baik sama orang tua kita.
Harapannya semoga anak kita pun nanti berbuat baik sama kita.
Siapa sih yang gak pengen ya punya anak keturunan yang berbakti kepada kita.
Itu harapan kita semua lah.
Makanya kalau orang tuanya masih ada, kita harus lebih-lebih lagi.
Ya Ahilman ya kepada orang tua.
Apalagi momennya Idul Fitri seperti sekarang ini.
Ahilman, kita harus jeda.
Pemirsa, jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan Idul Fitri akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Momentum Idul Fitri adalah kesempatan terbaik untuk kita membersihkan hati.
Untuk kita mensucikan diri kita dari setiap kesalahan.
Terutama bagaimana kita menghadirkan silaturahim terbaik dengan kerabat kita.
Dengan sahabat kita dan dengan orang-orang yang kita cintai.
Yang pertama, tentu kepada orang tua kita.
Siapa pun seorang anak yang ingin mendapatkan kemuliaan dalam hidupnya, keberkahan dalam hidupnya.
Maka jadikan momentum Idul Fitri ini untuk minta maaf kepada orang tua kita.
Selesaikan semua persoalan yang barangkali ada di antara kita seorang anak pernah melukai perasaan orang tua.
Jangan sampai ibadah Ramadan yang telah kita lalui.
Tidak berarti apa-apa.
Karena kita sebagai seorang anak belum minta maaf kepada orang tua atas kesalahan yang pernah kita lakukan.
Dengan saudara, dengan kerabat, saling minta maaf.
Dan saling menghadirkan silaturahim terbaik.
Percayalah, Rasulullah SAW pernah bersabda.
Man ahabba an yubsatalahu fi rizqihi wa yunsa'alahu fi atharihi falyasil rahimahu.
Barang siapa yang ingin dipanjangkan umurnya dan dilapangkan rezekinya.
Maka sambungkan tali silaturahim.
Idul Fitri adalah kembali kepada kesucian.
Kembali kepada kefitrahan.
Kembali kepada kemenangan sejati.
Sebagai manusia yang bersih hatinya.
Dan bisa mendapatkan kebaikan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka mudah-mudahan setiap amal ibadah kita selama Ramadan kemarin diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan semoga setiap tahun yang kita dapatkan adalah kebaikan.
Dan ingat, Idul Fitri itu bukan tentang baju yang baru.
Idul Fitri itu bukan tentang pakaian yang baru.
Tapi Idul Fitri itu tentang hati yang baru.
Hati yang baru, hati yang bersih, hati yang penuh kesucian.
Maka saling menghadirkan hati yang bersih di momentum Idul Fitri ini.
Belajar minta maaf jika menyakiti.
Belajar memaafkan jika disakiti.
selamat haji ramadan
Selamat Hari Raya Idul Fitri.
Semoga Allah menerima semua amal kebaikan kita semua.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Sekali lagi kami segenap kru yang bertugas mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri.
Semoga Allah menerima segala amal ibadah kita.
Semoga apa yang tadi kita bahas hari ini bisa menambah keimanan kita dan kecintaan kita.
Kepada Allah Azza wa Jalla.
Saya Mladia Rahman dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan berjumpa kembali pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Mbak Mila, sama-sama. Mohon maaf.
terima kasih wa bilahi sama sama